tidak ada orang tidak ada orang
Kasus penagih utang mendobrak pintu kamar dalam rumah nasabah di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Yang sempat viral di media sosial berbuntut panjang.

Kenapa begini semua? Kenapa begini semua?
Selain mendobrak pintu kamar, para penagih utang ini juga mencaci maki anak nasabah.
Atas perbuatan karyawannya itu, pihak perusahaan kini meminta maaf kepada nasabah.
Para karyawan yang menyalahi prosedur penagihan utang juga telah diberikan sanksi.

Oleh teman-teman kami di lapangan itu sebenarnya tuntutan pekerjaan mereka, cuman mungkin caranya salah, tidak sesuai prosedur, sehingga untuk karyawan yang bersangkutan sudah kami berikan sanksi.
Dan kami melakukan edukasi bagaimana.
Sebelumnya korban secara berkelompok meminjam uang 7 juta rupiah.
Sebagai modal usaha menjual nasi kuning keliling.
Utang harus dicicil Rp188.000 per 2 pekan.
Belakangan, korban menunggak dua kali cicilan.
Kini masalah utang piutang ini telah diatur kembali oleh nasabah bersama kelompoknya.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.